Memperingati Hari Guru yang jatuh pada 25 November.
Pengurus PGRI Cabang Ajibarang Banyumas, Jawa Tengah.
Mengadakan lomba tumpeng.
Sementara petugas Satlantas Polres Mojokerto, Jawa Timur.
Yang memiliki keahlian hipnoterapi.
Menghipnotis sejumlah pelajar untuk membantu para guru.
Membentuk perilaku positif pelajar di lingkungan sekolah.
Unik dan kreatif.
Seperti itulah tampilan tumpeng yang dilombakan oleh pengurus PGRI Cabang Ajibarang, Banyumas, Jawa Tengah.
Dalam rangka peringatan Hari Guru ke-76 tahun, Kamis kemarin.
Sebanyak 14 tumpeng dilombakan di Aula Gedung PGRI Cabang Ajibarang.
Jumlah ini mewakili jumlah ranting yang ada dari PGRI Cabang Ajibarang.
Para guru yang menjadi peserta lomba.
Memaknai positif dalam peran mereka mencerdaskan anak bangsa.
Pendidikan itu terkurung ya, istilahnya tidak bebas.
Kemudian guru itu adalah sumber pencerdasan anak bangsa.
Allah kalau anak didiknya bagus, Indonesia akan cerdas maju.
Hasil penilaian dewan juri.
Tumpeng bertema ayam ingkung di dalam sangkar.
Karya Kuswati, guru Taman Kanak-Kanak TK Aji Barang Kulon.
Menjadi juara satu lomba.
Tumpeng yang telah dinilai.
Selanjutnya akan dihidangkan bagi seluruh guru serta tamu undangan yang hadir.
Masih dalam rangka peringatan Hari Guru,
Sejumlah pelajar tingkat SMP di Mojokerto, Jawa Timur.
Dihipnosis oleh seorang petugas Satuan Lalu Lintas Polres Mojokerto.
Yang memiliki keahlian hipnoterapi.
Hipnoterapi ini untuk membantu para guru.
Dalam membentuk perilaku positif pelajar di lingkungan sekolah.
Masing-masing pelajar akan dihipnosis selama sekitar 5 menit di ruang guru.
Dalam kegiatan hipnoterapi pelajar ini, Satlantas Polres Mojokerto sekaligus memberikan sosialisasi tertib berlalu lintas saat berkendara pada kalangan pelajar.